Dan kini kami akan ajak Anda untuk ke Polda Metro Jaya karena saat ini tengah berlangsung konferensi pers mengenai penganiayaan ahli IT dengan nama Hermansyah.
Dan kita akan langsung dengarkan apa keterangan dari pihak kepolisian saat ini.
Selamat siang, salam sejahtera.
Yang saya hormati Kabid Humas, Bapak Insinyur Ridwan, beliau adalah Ketua Umum Ikatan Alumni ITB.
Beliau datang ke saya untuk meminta dengan maksimal mengungkap kasus ini.
Itu sudah kewajiban saya, Pak Ridwan.
Alhamdulillah saya janjikan, buktikan janji saya ke Bapak, dalam beberapa hari kita bisa ungkap kasus ini.
Yang saya hormati Kapolres Timur, Kabid Humas, Kapolres Depok, dan tim Wadireskrim Um, Jatanras, Kasat Serse Depok Timur.
Hadirin sekalian, khususnya.
Rekan media yang saya hormati.
Hari ini saya akan merilis pengungkapan kasus yang terjadi pada hari Minggu, tanggal 9 Juli 2017 pukul 3 pagi.
Yaitu adanya kasus kekerasan secara bersama-sama terhadap orang di muka umum dan penganiayaan.
Pasalnya 170 dan 351 ya.
Lokasi kejadian tadi saya sebutkan.
Di Tol Jagorawi di kilometer 6 Jakarta Timur.
Adapun korban adalah seperti diketahui Insinyur Hermansyah.
Desember 70 lahirnya.
Tersangka yang pertama adalah, nanti kronologi saya jelaskan.
Angkat tangan.
Beliau atau yang bersangkutan adalah yang menusuk korban.
Kemudian tersangka berikutnya adalah Saudara Edwin.
Yang bersangkutan adalah mobilnya yang serempetan dengan Insinyur Hermansyah.
Setelah berserempetan, mobil Avanza putih diserempet oleh mobil warna hitam.
Oleh Vios warna hitam.
Kemudian dikejar oleh korban pelaku.
Memperlambat kendaraannya sehingga terkejar oleh korban di kilometer 6.
Kemudian mobil korban memalangi mobil pelaku.
Dan di situ terjadi cekcok mulut dan berakibat kepada penganiayaan.
Di belakang mobil saudara Edwin ada saudara Loren dengan kawan-kawannya.
Ini di belakang ada juga saudara Erik.
Ini mobil Yaris warna silver.
Jadi dua mobil mereka pelaku ini.
Satu lagi Saudara Richard.
Jadi setelah berhenti, kawan-kawannya membantu saudara Edwin untuk melakukan penganiayaan.
Terjadi pemukulan, kemudian ditusuk oleh saudara Lauren.
Jadi pelaku ini baru selesai menonton hiburan salah satu konser di sebuah hotel.
Dan di situ mereka habis minum-minum juga.
Dan diakui oleh yang bersangkutan.
Sehingga pada saat terjadi serepetan kondisi yang bersangkutan juga.
Tidak begitu full untuk menyupir. Ya.
Kemudian ada satu lagi pelaku yang belum tertangkap.
Sekarang.
terima kasih pak
Ya.
jangan diibarkan yang lain pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Pengejaran.
Ini Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
Ya.
Baik.
Sedang lakukan pengejaran.
Karena yang tertangkap pertama kali adalah Edwin dan Loren.
Yang dua ini kita tangkap di Bandung hari kemarin.
Sehingga dengan demikian tinggal satu tersangka.
Memang ada satu lagi wanita.
Yang duduk bersama saudara Edwin di mobilnya.
Itu adalah teman dekatnya.
Yang kita juga akan nanti ambil keterangan.
Tapi wanita tersebut tidak masuk dalam penganiayaan atau pengeroyokan tersebut.
Nanti kita tetap ambil keterangan untuk lebih memperjelas lagi peristiwa itu.
Di sebelah kami ada Ketua Umum Ikatan Alumni ITB, Bapak Insinyur Ridwan.
Mungkin juga akan menyampaikan.
Beliau datang ke kami meminta kepolisian untuk bisa mengungkap kasus ini.
Saya sampaikan Pak Ridwan, itu sudah tugas kami.
Alhamdulillah berkat dukungan doa Bapak.
Kami dengan tim bisa segera untuk mengungkap kasus ini.
Dan sudah tuntas, tinggal satu yang belum.
Mobil sudah ada semua.
Mobil pelaku ada semua.
Mobil pelaku dua-duanya berplat nomor asli.
Asli tidak palsu.
Karena memang ternyata kejahatan yang dilakukan adalah kejahatan spontan.
Ini mobil.
Saudara Loren.
Nah, ini mobilnya asli plat nomornya.
Kemudian ini satu lagi Yaris hitam, mobil Edwin.
Sehingga kami bisa dengan mudah juga mengecek plat nomor ini.
Karena betul-betulan dipakai dengan plat nomor asli.
Karena kejadian spontan, memang tidak direncanakan.
Kecuali kejahatan rencanakan mungkin plat nomornya akan dipalsukan.
Ya. Nah, ini mobil yang bersangkutan.
Ada semua barang buktinya.
Mobil korban tinggal satu saja.
Senjata tajamnya yang belum kita dapatkan.
Ya, sedang kita telusuri buangnya.
Di mana sampai sekarang kita akan mencari alat untuk melakukan penggeledahan.
Pakai senjata tajam terus.
Kami persilakan Pak Insinyur Ridwan ada yang disampaikan.
Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Bapak Kapolda Metro Jaya.
Irjen Muhammad Iriawan beserta jajaran.
Pertama, saya mengucapkan terima kasih, Pak.
Walaupun Bapak mengatakan tidak perlu terima kasih itu karena itu sudah menjadi tugas Bapak.
Tapi alasan saya adalah yang pertama, ketika saya mendapat informasi peristiwa yang terjadi kepada rekan kami Hermansyah ini Minggu siang.
Itu ada dua hal yang kami fokus.
Pak Kapolda dan teman sekalian.
Yang pertama, kita memastikan agar korban mendapat perawatan medis sebaik-baiknya.
Karena apa pun ya safety first lah istilahnya begitu.
Itu yang kita upayakan juga.
Yang kedua, ada keinginan besar tentunya, bukan hanya kami tapi seluruh masyarakat, agar peristiwa kejahatan seperti ini tidak terulang lagi.
Satu-satunya harapan kita adalah ketika bapak-bapak polisi bekerja dengan profesional dengan sebaik-baiknya. Nah,
Alhamdulillah dua tugas itu sudah kami lakukan.
Jadi kami berterima kasih kepada semua pihak yang telah membantu.
Sejak awal tenaga medis di Rumah Sakit Hermina Depok, kemudian dipindahkan ke RSPAD Gatot Subroto.
Kami juga berterima kasih karena di sana juga diperlakukan dengan baik.
Dan pemindahan itu ketika saya datang, saya tiba di Jakarta Jumat siang ketika itu Pak, dari tugas di luar kota.
Jam 7 malam kurang saya sudah tiba di Hermina.
Kemudian setelah berunding dengan teman-teman alumni ITB dan keluarga untuk memindahkan korban karena ada alat yang diperlukan tapi tidak tersedia di Rumah Sakit Hermina Depok.
Dokter yang menangani di Rumah Sakit Hermina tersebut juga dokter di RSPAD Gatot Subroto.
Jadi akhirnya keluarga bersepakat untuk dipindahkan ke sana dan alhamdulillah malam itu kurang lebih pukul 10 malam sudah mendapat penanganan yang baik.
Kami sekali lagi berterima kasih juga kepada pimpinan dan tenaga.

Hari Senin saya meminta waktu untuk bertemu Bapak Kapolda dan alhamdulillah diterima kurang lebih pukul 2 siang hari Senin bertemu Bapak Kapolda, Kabid Dokkes, Kabid Humas, dan jajaran terkait ya.
Kami mendapat penjelasan, termasuk juga penjelasan terkini tentang kondisi medis teman kami Hermansyah.
Semua itu adalah kronologis yang kami perlukan.
Bukan hanya sekali lagi semata-mata kepentingan komunitas alumni ITB, tapi juga untuk masyarakat luas secara umum.
Kita kan tahu kejahatan makin banyak dan lain-lain.
Inilah yang kita harapkan.
Sekali lagi saya berterima kasih sekali kepada semua pihak yang sudah membantu dan juga atas nama Ikatan Alumni ITB, saya mengajak semua pihak alumni ITB dan masyarakat luas untuk mendinginkan suasana.
karena kita tahu juga banyak banyak yang sudah berada di sekitar kita

Sekarang sudah terbukti apa yang terjadi.
Kami berharap hukum dapat ditegakkan dengan sebaik-baiknya.
Dan peristiwa ini menjadi pembelajaran yang baik bagi kita semua.
Bahwa kondisi ini bisa terjadi terhadap siapa saja.
Kita semua harus waspada dan sekali lagi kami pun mendorong kiranya jajaran kepolisian, Pak Kapolda dan Bapak Ibu sekalian dapat bekerja dengan lebih baik.
Sehingga kondisi masyarakat kita makin lama makin aman dan kita pun makin meningkat kesejahteraan.
Terima kasih banyak.
Mudah-mudahan Bapak semua mendapat imbalan yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala.
Amin, terima kasih. Selamat siang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Ridwan.
Doanya luar biasa.
Mudah-mudahan berkah buat saya, Pak.
Jadi rekan-rekan sekalian, dengan demikian peristiwa yang terjadi sudah kita bisa ungkap.
Satu lagi saja yang DPO tentu kita akan tangkap. Kemudian satu lagi mungkin kita akan cari barang bukti pisaunya, ya, pisaunya.
Bagi teman-teman yang akan mengajukan pertanyaan silakan, juga kepada pelaku silakan.
Mungkin ada yang bertanya, betulkah cuma itu saja, lain sebagainya.
Makanya ada hal viral di medsos hari ini, saya naik di koran Rakyat Merdeka.
Itu adalah bagian teknik polisi melakukan interogasi.
Atau pengungkapan peristiwa.
Sehingga itu dalam keadaan terbobol ya.
Kita akan memastikan, saya tanya kemarin ke Edwin, apakah Anda bekerja sendiri atau ada yang memerintah? Ya.
Kita sentuh psikologisnya, sehingga dia dengan kejiwaan yang saya sentuh, dia menyampaikan.
Ini Pak, kejadian ini, teman saya di sini, mobilnya di sini.
Tinggal ngambil aja gitu. Itu teknik.
Ya. Bahkan.
Dulu Densus Ali Imron ya Pak.
Ali Imron itu tidak diborgol.
Diajak makan sama-sama.
Ya. Jadi tidak ada yang salah, tidak ada masalah ya.
Tapi tidak masalah.
Buat kami itu berkah.
Makin kami difitnah, dibully, makin berkah hidup saya. Ya.
Makin berkah betul.
Ya, terima kasih bagi yang fitnah kami.
Kami tetap berkah, tetap sehat.
Tetap dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kami akan terus bekerja.
Bekerja mengungkap kasus.
Dan terus mempertahankan Kamtibmas di ibu kota yang kita cintai ini. Ya.
Dapat sabu 1 ton malamnya.
Berkah dari itu semua ya.
Baik, silakan teman-teman yang ada sampaikan.
Jadi satu.
Ya, nanti belakang Amel terus.
Mau nanya siapa silakan.
Nanya Pak Polisi aja. Ya.
Ini Pak, mungkin sebelumnya kan memang sudah beredar ya.
Ada penggiringan opini segala macam.
Bahwa Pak Hermansyah dikaitkan dengan keterangan dia sewaktu menjadi pembicara di ILC.
Terkait dengan kasus Habib Rizieq.
Nah, ini publik juga bertanya-tanya.
Bagaimana polisi bisa mengungkap kasus ini secepat ini?
Padahal sebelumnya beredar di informasi di media sosial bahwa saat kejadian itu seluruh CCTV di sekitar rute tersebut itu dalam keadaan maintenance.
Apakah hal itu betul?
Nah, karena pihak Jasa Marga sendiri sebelumnya sudah menyatakan bahwa CCTV semua sudah diserahkan ke pihak kepolisian.
Nah, terus yang kedua, mungkin ada juga pertanyaan dari publik bahwa ini adalah suatu perencanaan karena para pelaku itu membawa ada senjata tajam gitu, Pak.
Nah, apakah ini bagaimana?
Atau mungkin ada.
Bagaimana sampai si pelaku ini membawa senjata tajam.
Apakah memang hal itu direncanakan gitu?
Karena atau ada kaitannya dengan profesi mereka sebagai debt collector gitu, Pak?
Itu aja, Pak.
Ya, nanti diperdalam sebentar ya.
Jadi peristiwa tersebut terjadi pukul 3 ya.
Itu kan ada saksi lain.
Harusnya istri korban saya hadirkan, tapi beliau masih belum siap.
Artinya masih kondisi badannya masih.
Kurang update ya.
kurang update ya
Jadi saksi-saksi melihat termasuk istri korban, ciri-ciri itu jelas.
Ya, makanya sudah ada sketo aja.
Kita sudah bisa mengelompokkan.
Kami tidak akan menyudutkan salah satu suku ya.
Kita udah tahu kalau ciri-ciri orang pakai kalung, penampilan ini pasti dari kelompok ini.
Kita sudah punya itu.
Kemudian juga ada saksi-saksi lain di sekitar situ yang melihat.
Pegawai ERT ya, itu ada yang melihat juga.
Nah, kemudian kita tahu.
Kalau ke wilayah itu wilayah akan ke Jakarta Timur.
Kita tahu itu kelompok di situ, itu kelompok dari suku mana kita mengerti.
Ini reserse jago-jago semua.
Nanti Pak Heri jelaskan sedikit namanya.
Berkaitan dengan senjata tajam.
Senjata tajam itu wajar.
Banyak orang kalau keluar malam bawa senjata tajam bukan wajar.
Artinya banyak terjadi.
Makanya kami sering melakukan operasi malam.
Di mana jangankan cuma hanya pisau sebesar ini, orang celuritnya segede umat.
Aja kita bisa tangkap kan gitu ya.
Jadi sebab itu masalahnya.
Sehingga kita bisa mengelompokkan.
Termasuk juga jaringan-jaringan manual yang kita lakukan.
Sehingga kita dengan cepat untuk.
Dan mobil itu plat nomornya asli.
Karena kejadian tidak dipersiapkan.
Sehingga kita dengan mudah mengecek ke Samsat.
Dari beberapa plat nomor ada 2000 kita kerucutkan kepada mobil Yaris warna hitam.
Ketahuan di mana mobil itu.
Itu, tapi yang lain-lain teknis lain IT saya nggak tidak sebutkan ya.
Pak Herimen tambahkan silakan.
Saya tambahkan ya Pak Erick.
Mohon izin, terima kasih Bapak Kapolda.
Perlu saya jelaskan.
Kami jelaskan bahwa yang pertama dari hasil penyelidikan koordinasi kita.
Dengan Polres Jakarta Timur yang punya laporan polisi.
Kemudian Direktorat Kriminal Umum.
Itu yang harus kita cari adalah timeline, kemudian jam atau menit atau detik.
Kejadian itu terjadi.
Nanti akan kita bisa mundur ke belakang.
Kemudian kita tarik fakta-fakta yang bisa mengaitkan dengan jam yang ada.
Bahkan sebelum satu hari sebelum kita ungkap.
Itu Kasat Reskrim Jakarta Timur dan Kasat Jatanras dan Depok.
Napak tilas di TKP.
Bahkan kecepatan mobil pun diukur.
Jadi semuanya itu.
Lalu terkait dengan pengungkapan ini.
Tidak terlepas dari kerjasama tim.
Memang setelah kita lakukan analisa dan sketch wajah.
Tentunya sket wajah ini berdasarkan keterangan dari korban.
Jadi kita dapatkan.
Kemudian yang paling menguatkan itu keterangan dari Irina.
Yang istri daripada korban.
Bahwa satu dari pelaku itu menggunakan kalung.
Jadi ciri-cirinya itu.
Kemudian kita kaitkan dengan warga atau kelompok orang.
Yang tinggal di sekitar keluaran pintu tol.
Keluaran pintu tol itu sampai ke Bogor.
Yang mana kalau Jago ini.
Sebagian itu tinggal di sekitar Cipayung atau di Kota Depok.
Jadi hasil pengelompokan itulah.
Kemudian kita fokuskan lagi.
Kemudian kita fokuskan lagi.
Dan alhamdulillah terungkap.
Ini scan wajah kami yang buat.
Oh, CCTV Jasa Marga perlu saya sampaikan.
Itu hanya untuk ini aja.
Untuk melihat saja.
Tapi belum bisa merekod sepanjang jalan itu.
Kita memang mengecek Jasa Marga.
Dia hanya untuk melihat saja.
Tapi tidak bisa merekod.
Mungkin ada kerusakan.
tapi tidak tahu
Tidak tahu. Ya. Di pinggir jalan.
Ada CCTV, ada CCTV.
Tapi tidak bisa merekod ya.
Makanya kita cari pola lain yang berkaitan di luar CCTV.
Kalau CCTV lebih mudah lagi.
Plat nomornya asli, Bu.
Jadi kita semua mudah sekali.
Biasa kejahatan yang direncanakan.
Itu plat nomornya tidak pernah asli.
Kejadian di jalan.
Itu aja sebetulnya.
Sebenarnya hanya simpel saja kejadiannya.
Ya.
akan ada diserang
Kasih banyak.
Itu yang perempuan juga lihat.
Memperoleh malah lihat sekali.
Mukanya si Loren apal dia.
Yang perempuan sempat mukul pakai payung berapa kali ya.
Ini sketsa.
Ini gelar satu hari belum terungkap.
Satu hari sebelum terungkap.
Ini hasil sket wajah dari keterangan istri korban.
Ya. Sebentar, bentar, yang belum selesai.
Oke, yang kanan dulu tadi yang nanya dulu.
Ya, yang perempuan boleh ya.
Selamat siang Pak, saya Deta dari MNC Media.
Mohon izin bertanya kepada salah satu tersangka, mungkin perwakilannya. Boleh.
Yang nusuk, boleh.
Ini saudara saya nih.
Kamu Loren, kamu sampaikan apa adanya.
Kamu sampaikan, kamu punya Tuhan kan?
Tadi kan sempat dikatakan bahwa ini adalah kejahatan spontan dan di bawah pengaruh minuman alkohol.
Apakah dari Lauren masih mengingat pada saat percekcokan itu?
Hal dari korban yang membuat Lauren sendiri akhirnya memutuskan untuk menusuk.
Apakah dari perkataan atau ada reaksi fisik dari korban yang akhirnya mendorong Lauren dan teman-teman untuk melakukan pengeroyokan?
Jadi yang.
Loren ini yang membantu, langsung dia nusuk.
Yang cekcok ini adalah Edwin.
Mungkin dua-duanya bisa menjelaskan.
Jadi ceritanya ketika sekitar di kilometer 6.
Jadi saya coba melambung mobilnya dari kanan.
Jadi saya nyerempet mobilnya dari bagian depan.
Kenal bemper belakang saya.
Jadi ketika saya jalan, terus dia ikutin saya dari belakang.
Jadi terus dia ikuti saya.
Dia dari sebelah kiri.
Jadi dia usaha menghentikan mobil saya.
Jadi ketika dia ikut terus, dia kejar saya, terus dia menghentikan mobil saya.
Palang mobil depan mobil saya dari bagian depan.
Tapi kami sempat tutup mulut dulu.
Ya, kira-kira begitu.
Ya, dia buka kaca juga, saya buka kaca, terus kita sempat.
Terus mungkin karena adik-adik saya ini mereka lihat saya dicegat.
Mungkin mereka turun terus hampiri korban.
Nah gitu mungkin.
Ya, selamat pagi semuanya.
Sebelumnya buat pihak korban saya minta maaf.
Karena di sini semuanya spontan.
Bukan ada rekayasa atau ada suruhan dari siapa pun.
Nah, jadi ceritanya tuh kakak saya tuh dipepetin.
Dipimpin oleh korban.
PPTN sampai di kilometer.
Situ diberhentiin di tengah jalan.
Tengah jalan saya berhentiin.
Terus saya juga berhenti.
Pas tepat di belakang.
Terus saya turun, saya keluar.
Saya tanya kenapa, terus korban marah.
Terus saya langsung pukul.
Dan teman rekan-rekan semua juga ikut.
Kalau pisau itu saya untuk jaga-jaga ya, Pak.
Jarak itu sekitar.
Nggak terlalu jauh.
Sekitar 2 meter gitu.
Jadi kita nggak terlalu jauh.
Pasti sudah merasa banget bahwa Anda sekarang dalam sorotan. Jadi kenapa Anda sampai selalu apa namanya membawa Media mana?
Sajam. Apa selalu memang membawa sajam dalam pekerjaan Anda hari-hari?
Kedua, kenapa sampai membabi buta?
Tak.
Ketika setahu saya, kebetulan saya puluhan tahun jadi wartawan kriminal.
Saya jarang mendapat kasus seperti Anda.
Yang kalau hanya senggolan itu biasanya paling tonjok.
Ini kenapa sampai seperti Anda tuh kayak gimana gitu loh.
Kayak punya dendam kesumat.
Padahal hanya senggolan loh.
Apa mungkin ada kasus lain atau apa gitu.
Itu yang kita butuh kejujuran Anda.
Buat menepis ini.
Apa dugaan-dugaan yang lain yang terjadi di masyarakat gitu loh.
Apa Anda mabok atau Anda memang juga
Apa dulu memang Anda sering juga membunuh orang atau apa?
Kalau melihat cara-cara kalian itu.
Kayaknya kalian itu bukan pemain baru gitu loh, yang biasa membantai.
Kasih. Ya.
Jadi dalam keadaan apa pun juga.
Saya pasti bertindak.
Ya, itu menurut saya gitu.
Jadi saya spontan aja, itu spontan.
Bang.
Sebelumnya belum pernah.
Cuma kalau pukul, pernah pukul.
Baik, yang lain.
Kasih mic-nya kasih.
Ya, selamat siang untuk Saudara Edwin.
Apa jenis senjata tajam yang Anda pakai?
Apakah sangkur ataukah golok.
Atau Badi.
Lauren.
Loren apa senjatanya?
Itu sepanjang.

Di mana terakhir Anda tinggalkan?
Terakhir itu sebelum masuk rest area Cibubur.
Ya, cukup ya. Baik, terakhir.
TV One.
Ya, udah cukup ya.
Saya Dimas dari Menyikap Tabir.

Banyak.
Untuk saudara Loren.
Dugem atau di tempat hiburan mana?
Sebelum kejadian itu.
Mobil. Mobil apa?
Itu yang Yaris itu.
Sedangkan yang Siti itu.
Itu mobil dari.
Yang satu punya kakak, satu tarikan.
Itu mobilnya plat.
Platnya palsu atau tidak?
Nah.
Kita cek di Samsat.
Jadi itu aja sebetulnya gampang.
Kalau perbuatan itu direncanakan.
Itu pasti plat nomornya pasti akan diganti.
Tinggi.
Dengan plat nomor asli kita akan bisa melacak gitu.
Di mana mobil itu terakhir berada.
Ya, baru kali ini.
Pak, izin, Pak.
Mau nanya Bang Heri, Pak.
Mau nanya Bang Heriman, Pak.
Baik, Pak Irman.
Mau nanya soal si Irina itu emang benar warga negara Rusia?
Ya, Bang, sudah dicek ke imigrasi, Bang.
Bukan Rusia, Uzbek.
Sudah. Ya. Terus yang rumor Malioboro itu?
Nggak usah lah itu dijelaskan.
Kasihan juga beliau udah jadi istri orang.
karena coba yang lain
Gimana tuh? Mau hilang jejak atau gimana? Kenapa mau ke Bandung? Mobil itu saya bawa.
lalu yang kedua ada informasi bahwa pelaku yang depok ini bekerja di sm sms finance
Nggak puas. Udah lu, udah dua kali.
Tanya lu. Nah. Terakhir, ya itu si Bawel lagi laki-laki. Ya. Ya, tanya. Mana mic-nya kasih? Ya, terakhir ya, udah.
Kesian Bapak ini mau pergi ke luar negeri. Ya.
Pak, di antara.
Saat itu. Kamu ada yang mau
Siapa? Yang menjamu.
Saya. Lalu yang kedua ada informasi bahwa
Pelaku yang debt collector ini.
Bekerja di SMS.
Benar. Sudah berapa lama?
Kerja di situ? Sudah sekitar Kamu kayak penyidik aja kamu. Cocok lah. Udah, cukup ya. Sekitar 8 sampai 10 tahun. Pak, pelaku kena undang-undang darurat tidak, Pak? Pak, pelaku kena undang-undang darurat nggak? Karena mereka bawa sajam. Siapa nanya nih? Nina ya? Ini Pak, di kiri, Pak. Oh, lo pindah ke sana lo. Bisa nih. Pak, dia kan bawa sajam.
Iya, kenakan pasti dong. Iya.
Itu aja Pak, makasih. Itu aja Pak, Bu.
Udah dikenakan, nggak usah diajarin lah.
Udah cukup Nina.
ITB, ITB, mau tanya ITB.
Ini saya rajanya.
Wartawan Ya, ITB. Last question ya.
Yang tadi saya menanyakan tentang.
Dia kan alun.
Anda kan ketua alumni ITB.
Ini di seputar media sosial yang menjadi viral.
Kami cuma, saya ingin bertanya aja.
Statement-statement yang meluncur ke media sosial itu.
Dan klarifikasi gitu.
Dikasih itu aja pertanyaan saya.
Saya baru mengeluarkan pernyataan.
Tadi pagi kurang lebih pukul

10.
9, 9.30.
Ya. Itu satu-satunya.
yang tadi pagi kurang lebih pukul sepuluh
Jadi yang sebelumnya bukan.
Dikeluarkan oleh Ikatan Alumni.
Jadi yang saya keluarkan.
Apa yang kami lakukan.
Dan juga pernyataan bahwa inilah.
Satu-satunya pernyataan.
Kemudian kami menyampaikan terima kasih.
Kepada semua pihak yang membantu.
Teman-teman alumni untuk mendoakan.
Teman kita yang menjadi korban.
Dan mengajak alumni.
Bersatu padu bersama masyarakat.
Untuk sama-sama menjaga keamanan dan ketertiban.
Karena kalau tidak aman dan tidak tertib.
Akan terjadi lagi Hermansyah Hermansyah yang lain.
Apa namanya, statement Anda yang
Yang artinya bukan dari Anda.
Apakah Anda ingin?
Ini kasus ini di.
Ini kan merusak kredibilitas.
Gini, saya jelaskan aja sejelas-jelasnya kepada
Publik melalui media.
Di dalam hampir 100 ribu.
Anggota alumni ITB itu.
Macam-macam orang.
Jadi kita ini udah kayak Indonesia kecil juga gitu ya.
Ada yang mau ke kiri, mau ke kanan.
Dan sebagai negara demokrasi.
Saya tidak punya tendensi.
Untuk memaksakan mereka.
Memiliki satu sikap.
Kalau ada yang mau bersikap lain.
Ya silakan saja, asal jangan.
Klaim atas nama Ikatan Alumni.
Satu lagi pertanyaan. Apakah
Anda melihat bahwa ini benar-benar adalah memang fakta atau memang rekayasa?
Saya tidak suka menuduh.
Saya setelah mendapat penjelasan dari Pak Kapolda beserta jajaran.
Saya anggap beliau-beliau profesional dan lebih pintar dari saya.
Kalau saya nggak punya lebih pintar lagi, kenapa saya harus tuduh-tuduh juga?
Ya, cukup ya. Ini mau keluar negeri, oh, ya udah cukup.
Ya, tepuk tangan semuanya. Ya.
Kasih, kasih, kasih, kesian.
Nah, sekali lagi ya, ya. Mana mereka?
Dan izin tanya ke Pak Heriman soal apa rute perjalanan korban sama pelaku itu dari mana mau ke mana, Pak?
Rute pelaku dan korban itu dari mana mau ke mana?
Korban sama pelakunya itu habis dari mana mau ke mana? Menurut keterangan saksi.
Kan korban belum bisa diperiksa.
Saksi istrinya itu.
Jalan-jalan.
rute perjalanan korban
Dari mulai ulang tahun lah ya.
Depok, kemudian Lenteng Agung, terus ke Jakarta, terus masuk lagi di tol di Semanggi.
Pulang akan masuk ke tol, belok lagi ke arah Depok lagi.
Rencana begitu aja.
Jalan-jalan deh jam itu malam. Ya.
Pelaku itu habis menonton hiburan salah satu hotel di wilayah Jakarta Pusat.
Nah, pulangnya kira-kira jam berapa?
Ayo pulang jam 2 ya.
Dan udah dites kemarin?
Kalau ke korban kita tes juga.
Tapi negatif ya.
Kita akan coba, siapa tahu mungkin ada hal-hal lain.
Kalau pelaku jelas.
Ya, kita tidak temukan narkoba.
Nggak tahu ya kalau nanti ya.
Udah nanti kan.